Siapa? Gue nggak sayang apa keponakan gue sendiri? Pengen ngerujak juga. Kupasin makanya. Ya Allah. Gue bikin bumbu. Mau ngerujak aja gaya lo, Masya Allah deh. Kayak apa tahu. Cing, ini kalau ada jambu airnya tambah enak.
Mangga aja dulu, jambunya nyusul. Oke, Pre?
Tapi Incing bikin sambelnya yang pedes.
Enak, Cing.
Atika lagi dugem apa?
Kayak cacing kepanasan pagi-pagi begitu.
Eh, ada ibu-ibu.
Lu itu senam apaan sih?
Gerakannya kayak belut begitu.
Ini entu namanya senam modern teranyar.
Ih, dasar kampungan.
Ya udah kalau kagak mau ikut, kita out dari rumah aye.
Aduh, biar seksi.
Kayak cacing kepanasan.

e sedabak hati lo
Aduh, jodoh emang kagak ke mana dah.
Masya Allah, anaknya si Soba.
Ade-ade aja kelakuannya.
Si Mahmud juga sama gilanya, dasar sarap.
Iya, emang dari pihak dia sarap, pokoknya aja bilang dia sarap.
Rese banget sih, aduh, datang-datang pakai pingsan lagi.
Bangun, bangun.
Aduh, pakai nggak bangun lagi.
Rese banget sih, aduh, pakai pingsan.
Kurang ajar ya Pakde ya.
Bukannya bantuin Atika bangunin orang, malah diketawain.
Rese lu, dasar.
Udah ah, bukan urusan gue.
Ih, najis ya dasar.
Kenapa napasnya jadi ngap-ngapan kayak gitu?
Ah, kayak ikan mau dipotong. Aduh, aduh, bagaimana nih? Napas, Bu.
Buatan, nggak bisa napas. Napas buatan? Napas buatan? Aduh, terpaksa deh. Ah, gila kali ya tuh. Aduh, itu.
Congor lu bau banget, kayak congor babe bau jengkol ya, amit-amit. Ih, ih, ih, bangun kagak, bangun kagak.
Bye.
Cari mati lo.
Weh, lari lo. Untung aja kagak gua kasih napas buat. Lagi deh gue. Mahmud, jangan lari lu ya. Ah, nggak usah. Ini tangkap gue. Kurang ajar lu. Sini. Lu berani lu. Lu masih berani aja lu sama anak gua lu. Bener-bener lo ngajakin perang sama gue. Berani-beraninya lo ngumpetin anak gue. Boleh. Ya.
Enak di dia, tidak enak di gue.
Ambil daripada mubazir. Apa lu bilang? Mubazir?
Mubazir. Iya. Enak aja lu ngomong mubazir. Eh, kalau ngambil kagak pakai izin, itu namanya nyolong. Nah. Izinnya.
Muhyiddin, pengurus masjid sini. Ya udah deh, sini sini sini sini sini sini sini. Ya, sini sini. Nih, ya. Mendingan.